Lagi-lagi kapal nelayan Tiongkok tertangkap basah mencuri ikan di perairan Natuna.
Bahkan sempat terjadi ketegangan saat kapal penjaga pantai Tiongkok berusaha membebaskan kapal nelayan yang ditangkap.
Penangkapan itu terjadi pada Jumat lalu.
Saat itu TNI Angkatan Laut memergoki 12 kapal nelayan Tiongkok berada di zona ekonomi eksklusif Indonesia di utara Pulau Natuna.
Ke-12 kapal itu kemudian berupaya kabur, namun satu di antaranya berhasil ditangkap oleh aparat di KRI Imam Bonjol.
Pada proses pemeriksaan dan penarikan, kapal penjaga pantai Tiongkok datang dan berupaya membebaskan kapal nelayan.
Upaya itu digagalkan kapal perang Indonesia.
Pemerintah Tiongkok kemudian memprotes penangkapan ini.
Bahkan Tiongkok menyebut ada nelayan yang mengalami luka tembak dalam proses penangkapan.
Namun TNI Angkatan Laut membantah tuduhan pemerintah Tiongkok tersebut.
Bukan mungkin di dalam analisa.
Tembakan peringatan, ya, karena tidak mau berhenti. Itu pun ke udara. Dan prosedurnya kalau ke udara nggak mau,
itu pun ke udara

Artinya kalau mungkin tembakan ke udara kita asumsikan tidak didengar.
Tapi kalau kita tembak di depannya ada splash air, itu kan kelihatan. Nah, itulah tembakan kita di sana. Das kelihatan.
Berhenti, kita periksa. Ya. Jadi.
gas kelihatan seperti kecap kering
Yang luka.
7 orang sekarang selamat.
Sementara itu, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan.
Menegaskan Indonesia tidak perlu menanggapi protes pemerintah Tiongkok.
Atas insiden penangkapan kapal di perairan Natuna.
Luhut juga membantah pernyataan yang menyebut nelayan Indonesia berada di wilayah pancing tradisional.
Sebab Indonesia tidak mengakui adanya wilayah tersebut.
Ya, kapalnya kemarin ya karena masuki daerah ZEE kita ya tentu kita akan.
Kejar karena itu kalau menyangkut masalah itu kan lahan apa.
Zona ekonomi eksklusif Indonesia, dan kalau orang datang ke situ kan harus minta izin kalau urusan ekonomi. Gitu.
Nah, kita biarin aja gitu.
Nanti kita selesai, yang penting kita tetap melihara hubungan baik dengan China.
Dan sementara itu kita juga tidak akan pernah menyerah mengenai sovereignty kita atau kedaulatan.